Komisi 1 DPR bersiap melaksanakan uji kepatutan dan kelayakan calon Panglima TNI pada Sabtu besok.
Tak akan ada pertanyaan terkait sumber kekayaan dan dugaan pelanggaran dalam tes.
Anggota Komisi 1 DPR, Bobby Rizaldi menegaskan tak akan ada pertanyaan mengenai pajak, sumber kekayaan. Yang nantinya diharapkan setelah acara proper kita mengambil
Serta dugaan pelanggaran dalam fit and proper test calon panglima.
Menurut Bobi, pertanyaan mengenai pajak dan laporan hasil kekayaan tak relevan dan bukan ranah DPR.
Komisi 1 juga dipastikan tak akan mendalami soal dugaan keterlibatan Andika pada pembunuhan aktivis HAM asal Papua, Theys Eluais.
Dan Bobi berpendapat kasus tersebut sudah selesai karena sudah ada proses hukum yang berjalan.
Lebih lanjut, Bobby mengatakan Komisi 1 hanya akan mendalami visi misi serta penanganan konflik oleh Andika Perkasa.
Tidak akan ada lagi pertanyaan mengenai pajak, LHKPN itu tidak
Ya, kita kan bukan kantor pajak, yang memverifikasi laporan pajak itu ya kantor pajak.
LHKPN sebagai penyelenggara negara yang memverifikasinya itu ada lembaga negaranya sendiri.
Jadi kita anggap itu sudah selesai.
Hanya kita namanya validasi itu apakah memang ini sudah benar.